Kalau Anda ada di hotel itu bersama perempuan yang mirip.
Dengan Elsa. Oke. Gue bakal buktiin. Gue emang ke Serenity Hotel sama cewek. Namanya Adisti. Bukan istri.
Ini memang Ricky.
Tapi perempuan ini bukan Elsa.
Syukurlah Ricky bisa yakinkan Nino.
Seperti ada kesalahan di sini.
Kamu udah salah menuduh Elsa ke Serenity Hotel sama Ricky.
Saya minta foto ini dikirim ke handphone saya.
Aku harus tanya ke papa untuk memastikan.
Apa benar perempuan ini yang dilihat papa di Serenity Hotel?
terkadang yang bikin hancur hubungan itu bukan karena orang kecil
bukan karena orang ketiga
Tapi karena lo gak pernah percaya sama pasangan lo sendiri.
Permisi.

Bukti.
Gue mau berbohong dan ngelakuin semua ini demi lo.
Satu, dua, go.
Yap, and mesra.
Satu, dua, good.
Boleh tolong mepetan sedikit lagi, lebih mesra.
Agak meheng sedikit.
Yuk, freestyle aja gak apa-apa, bebas.
Cukup untuk hari ini.
Gue cabut ya.
Kenapa sekarang gue jadi males jalan sama cewek-cewek?
Gue butuh bantuan lo, Rick.
Lo masih butuh bantuan gue?
Gue kirain lo gak mau ketemu lagi sama gue.
Lo butuh bantuan apa?
Waktu hari Sabtu itu kita akan pergi.
Dan gue udah bikin alasan sama suami gue.
Kalau gue ada meeting sama Pak Purnomo.
Pemilik Cantika Skincare.
Tapi ternyata suami gue tetap curiga.
Dan dia bilang.
Dia mau ketemu sama Pak Purnomo.
Dan gue udah coba minta tolong.

Tapi dia nggak mau, Rick.
Kalau seandainya Pak Purnomo bilang.
Gue gak ada meeting sama dia.
Gue ke mana hari itu?
Dan mungkin aja dia juga.
Kok ternyata perginya sama gue.
Pergi shopping atau pergi ke mana kan?
Papa mertua gue.
gaperin semua makanan lo